Jenazah Emmeril Khan Mumtaz, putra sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, diperkirakan akan tiba di Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta pada Minggu sore nanti.
Persiapan kedatangan jenazah dari Swiss ke tanah air sudah mulai terlihat di terminal kargo.
Karangan bunga sebagai ungkapan turut berduka cita sudah terpampang di halaman gedung Human Range Transit Lounge Terminal Kargo.
Awak media pun sudah bersiap sejak pagi hari tadi meski kedatangan jenazah akan tiba sekitar pukul 15 lewat 45 menit waktu Indonesia Barat.
Belum tampak pihak keluarga maupun protokol gubernur atau perwakilan Pemprov Jabar di Terminal Kargo.
Menurut petugas keamanan bandara, kedatangan jenazah Eril sudah diatur sedemikian rupa agar berjalan lancar.
Jenazah Emil Khan Mumtaz, putra Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, dijadwalkan tiba di Bandara Udara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Minggu 12 Juni pukul 15.45 nanti dengan penumpang pesawat Qatar Airways dari Bern, Swiss.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Arman Helmi di lokasi.
Selamat siang, Arman.
Bagaimana sejauh ini persiapan menanti kedatangan jenazah Emmeril Khan Mumtadz yang akan diperkirakan mendarat pukul 15.
Heranov, meski estimasi atau perkiraan kedatangan jenazah almarhum Emmeril Kahn Mumtadz baru akan landing atau mendarat sekitar pukul 15.45 atau pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Namun kegiatan ataupun juga proses persiapan di Terminal Kargo Bandara Soekarno-Hatta sudah mulai terlihat sejak pagi.
Baru saja kami juga melihat ada kedatangan perwakilan keluarga, ada dua orang, tapi kami belum tahu persis siapa.
Perwakilan keluarga dari almarhum. Namun tadi kami bisa pantau ada dua mobil, sepertinya ada dua mobil dan ada kurang lebih 2 sampai 3 orang yang datang ke terminal kargo seperti itu untuk mungkin berkoordinasi dengan petugas kargo ataupun juga petugas bandara.
Tapi bisa kami informasikan, Heranov, untuk proses kepulangan atau kedatangan jenazah almarhum Emmeril Khan Mumtaz dari Bern, Swiss menuju ke Indonesia terlebih dahulu sudah dilakukan proses repatriasi.
Di mana surat izin kematian kemudian juga proses repatriasi ini sudah dikeluarkan oleh kantor pengadilan Bern dan diserahkan langsung kepada Kementerian Luar Negeri yang diwakili oleh Duta Besar Republik Indonesia untuk Swedia, yaitu Muliaman Hadad seperti itu.
Dan proses repatriasi tentu saja sudah dilakukan berdasarkan dengan prosedurnya, termasuk di dalamnya proses pemulasaran jenazah, kemudian juga dimandikan sesuai dengan syariat Islam seperti itu.
Dan akhirnya kemudian.
Dimasukkan ke dalam peti dan diberangkatkan dari Swiss pada Sabtu kemarin ya, sekitar pukul 10 waktu Swiss atau pukul 3 lebih 10 menit sore waktu Indonesia Barat.
Dan diperkirakan akan tiba di Bandara Soekarno-Hatta di Terminal 3 sekitar pukul 15.40.
Dan kami juga tadi memantau akun sosial media Twitter dari Ridwan Kamil sekitar 20 atau 22 menit yang lalu Ridwan Kamil sempat tweet di situ.
Sempat menyampaikan informasi.
Bahwa kedatangan jenazah bersama dirinya akan tiba sekitar pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Kemudian dapat kami informasikan juga bahwa untuk proses serah terima jenazah dari pintu apron timur sampai ke bagian terminal kargo ini kurang lebih antara 30 sampai 40 menit, Heranov.
Jadi prosesnya 30 sampai 40 menit dari pihak Kementerian Luar Negeri akan menyerahkan kepada pihak keluarga.
Kemudian setelah itu jenazah bersama rombongan.
Akan diiring menuju atau berangkat ke Bandung.
Untuk proses iring-iringan jenazah dan keluarga ini dapat kami informasikan berdasarkan informasi yang berhasil.
Kami peroleh dari pihak kepolisian setempat ada kurang lebih 120 personil dari Polres Bandara dan juga Polda Metro Jaya akan mengantar sampai di perbatasan antara Jakarta dan Jawa Barat di Tol Cikampek.
Dan setelah itu akan disambut oleh personil dari Polda Jawa Barat.
Dan akan dibawa langsung untuk disemayamkan di Gedung Pakuan Bandung, Jawa Barat.
Ridwan Kamil juga lewat akun sosial media Twitter menyampaikan kepada warga Bandung.
Ataupun juga warga yang akan memberikan doa ataupun ikut dalam takziah.
Agar hadir di atas pukul 10 malam.
Nanti malam sampai dengan besok pagi pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Karena setelah pukul 8.
Rencana jenazah akan langsung diberangkatkan di Desa Cimaung.
Kecamatan Cimaung, Kabupaten Bandung Barat.
Jawa Barat seperti itu.
Sehingga Ridwan Kamil dan juga keluarga meminta kepada warga yang akan datang untuk takziah.
Atau untuk sholat jenazah.
Bisa datang di atas pukul 10 malam untuk nanti malam di Gedung Pakuan.
Sampai dengan besok pagi pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Dan pihak keluarga Ridwan Kamil juga meminta kepada warga atau masyarakat yang
Datang untuk memberikan doa ataupun juga sholat jenazah.
Untuk tidak mengabadikan atau foto ataupun juga mengambil video.
Pada saat di Gedung Pakuan sampai dengan besok di lokasi pemakaman.
Dan untuk warga yang akan datang di Gedung Pakuan maupun di lokasi pemakaman,
Diminta untuk tidak menggunakan mobil pribadi.
Untuk demi kelancaran lalu lintas di Kota Bandung dan sekitarnya.
Dan sekali lagi untuk warga yang untuk datang untuk bertakziah.
Agar melapor kepada petugas keamanan di Gedung Pakuan.
Kemudian menjaga protokol kesehatan dan diminta untuk tidak berkerumun.
Sejauh ini, Heranov, kami masih menanti.
Ada perwakilan pihak keluarga yang akan memberikan statement atau keterangan kepada awak media.
Kami belum tahu siapa dari perwakilan keluarga.
Tetapi yang pasti,
Mereka sudah siap di sini untuk memberikan keterangan kepada masyarakat.
Terkait dengan proses kepulangan ataupun juga kedatangan.
Jenazah almarhum Emeril Khan Mumtaz bersama ayahanda Ridwan Kamil.
Yang akan tiba sekitar pukul 15.45 atau pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.